Simon Zakaria, salah satu perwakilan tim gabungan Aremania.
Menyebut bantuan biaya rumah sakit sudah dicabut sejak Desember 2020.
Hal ini membuat sejumlah korban yang hingga saat ini masih berobat.
Harus merogoh kocek sendiri ketika pergi ke rumah sakit.
Simon juga menyinggung soal pentingnya negara memberikan bantuan jangka panjang.
Menurutnya, ada banyak korban yang merupakan tulang punggung keluarga.
Namun tak bisa bekerja secara normal karena menjadi korban tragedi Kanjuruhan. Desember akhir itu sudah mulai diputus. Jadi Iya, penanganan untuk semua. Untuk semuanya? Karena KLB udah dicabut. Alasannya seperti itu. Total yang masih ada perawatan berapa orang? Masih banyak, Mas. Masih banyak dan sekarang pun timbul masalah baru dan kasus-kasus baru pasca tragedi ini muncul banyak korban yang dulunya nggak sesak nafas, akhirnya sesak nafas, batuk kering, berdahak, demam tinggi. Ini mulai muncul kasus-kasus baru. Mendengar hal ini,
Ketua Komisi 10 DPR RI Syaiful Huda mengaku kaget karena hingga saat ini banyak korban tragedi Kanjuruhan yang terlunta-lunta.
Meski pemerintah sudah menunaikan sejumlah bantuan.
Ia menilai PSSI juga harus turut serta dalam pendampingan korban.
Huda juga tak setuju apabila ada pelarangan pemasangan spanduk dorongan penuntasan tragedi Kanjuruhan. Kita berharap pokoknya jangan.
Ini terluka-luka nggak tertangani dengan baik. Jadi skema bantuan baik sosial dan bantuan kesehatan harus tuntas. Dan ini sesuatu yang semestinya sudah selesai, nggak perlu ada beginian menurut saya. Saya kaget sebenarnya ini, saya termasuk yang kaget loh. Nggak selesai berarti loh. Pelayanan.
Mereka belum sehat, katanya sudah diputus, sudah jadi pasien biasa sekarang.
Dalam waktu dekat, Huda menyebut akan memanggil Kemenpora dan PSSI untuk mengevaluasi penerapan rekomendasi TGIPF. Diana Valencia.